Senyum sumringah tampak di wajah Habibi, siswa Taman Kanak-Kanak di Kota Tangerang, Banten, yang akan kembali bersekolah.
Sang ibu, Susi, mengaku senang akhirnya buah hatinya bisa kembali bersekolah.
Ia pun sibuk menyiapkan bekal dan keperluan Habibie yang akan mengikuti kegiatan belajar dengan tatap muka.
Habibi. Senang nggak bisa sekolah lagi?
Ih, seneng banget hari ini, pokoknya di rumah tuh repot banget lah bekelinnya, terus nyari seragamnya, karena kan satu tahun tuh nggak kepake tuh seragamnya.
Saya nyari-nyari di lemari karena inilah tahun kemarin nggak kepake gitu.
Biasanya daring di rumah, oh ya gini udah buka laptop, buka HP gitu buat ini belajar. Sekarang kan ke sekolah jadi seneng banget lah gitu.
Aktivitas belajar dengan tatap muka seolah menjadi catatan sejarah dan hal yang ditunggu para siswa.
Antara lain TK Nurul Hidayah Tangerang dengan menerapkan.

Dijaga, peran para pengajar juga penting agar penyebaran COVID-19 tidak terjadi saat PTM dibuka. Selain itu, pihak pengajar telah disuntik vaksin.
Kegiatan belajar langsung juga dilakukan hanya 3 kali dalam seminggu dengan durasi belajar 2 jam.
Kita mengadakan pembelajaran tatap muka ini, alhamdulillah juga sudah diverifikasi.
Jadi sudah disetujui dari pihak Kementerian Agama, tim verifikasi Kementerian Agama.
Dan juga sudah dari puskesmasnya juga sudah memberikan MOU.
MOU kepada kita sehingga kita bisa mengadakan pembelajaran tatap muka.
Sebelumnya, Dinas Pendidikan Kota Tangerang mengumumkan.
Sedikitnya 158 PAUD dan 204 TK akan menggelar kegiatan belajar dengan tatap muka mulai Senin 22 November.
Pengawasan serta disiplin mematuhi protokol kesehatan menjadi kunci kegiatan belajar di sekolah berjalan aman dan nyaman.
Aris, Tangerang, Banten.